Berjalan sampai ke batas, berlayar sampai ke pulau. Berusaha dan bersungguh-sungguhlah hingga kita sampai tujuan.
Mungkin peribahasa inilah yang dapat menggambarkan kuatnya tekad saya dalam mengejar

Sebagai otoritas moneter, Bank Indonesia menetapkan dan melaksanakan kebijakan moneter.
Yang tujuan utamanya adalah untuk mencapai dan memelihara kestabilan nilai tukar rupiah.
Saya di departemen yang menjadi pusat analisis dan pemikiran bagi perumusan kebijakan di Bank Indonesia.
Kami melakukan analisis ekonomi terkini.
Yang akan menjadi bahan dan pertimbangan utama bagi anggota Dewan Gubernur dalam menetapkan kebijakan moneter di Indonesia.
Saya Leslie Juranovic, ekonom di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Saya berasal dari kota kecil di Sumatera Selatan, nama kotanya Lubuk Linggau.
Saya lahir dan besar di sana sampai dengan SMA tahun 90-an.
Kondisinya sangat berbeda dengan sekarang.
Waktu dulu itu informasinya terbatas, infrastruktur terbatas, fasilitas terbatas.
Tapi saya punya keinginan dan cita-cita untuk
Melihat dan memberi maksimal ke dunia ini.
Waktu pertama kali masuk BI, saya langsung ditempatkan di Departemen Kebijakan Moneter.
Yang mata saya langsung terbuka melihat pegawai-pegawainya, ternyata mereka mempunyai wawasan yang sangat luas.
Dan memiliki latar belakang pendidikan yang luar biasa.
Itulah yang mendasari saya, memotivasi saya.
Jika mereka berangkat dari posisi yang sama seperti saya, mengapa saya juga tidak bisa?
Bank Indonesia sangat menghargai pegawai dan menyediakan beasiswa bagi pegawai-pegawainya untuk dapat melanjutkan pendidikan tinggi.
Merupakan suatu kesempatan berharga yang harus saya manfaatkan dengan sebaik-baiknya sebagai pegawai Bank Indonesia.
saya mencari pendidikan di bank indonesia
Saya melanjutkan sekolah S2, mengambil jurusan ekonomi.
Saya mengambil jurusan ini karena ada komponen disertasi atau komponen risetnya.
Sehingga akan dapat melatih saya kemampuan melakukan penelitian.
Dan ternyata memang pengetahuan tersebut sangat bermanfaat.
pertama kali mencari pendidikan di bank indonesia
Saya melanjutkan S3 di universitas yang sama, cuma saya pindah departemen.
Mengambil jurusan finance atau keuangan.
Agak berbeda, tapi sesungguhnya finance itu bagian dari makroekonomi juga.
Karena kita belajar bagaimana aset-aset keuangan dan intermediasi di pasar keuangan.
Bank Indonesia dalam merumuskan kebijakan banyak melihat variabel-variabel indikator ekonomi.
Pendidikan yang saya jalani mendukung, memberi bekal yang sangat baik.
Untuk membaca semua informasi-informasi ekonomi tersebut.
Setelah lulus, saya kembali ditempatkan di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Dan ditempatkan di kelompok bauran kebijakan.
Kelompok ini bertugas mengkompilasi dan juga membuat assessment.
Bahan untuk rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Dalam prosesnya, banyak diskusi-diskusi di dalamnya.
Dalam diskusi-diskusi itu, setidaknya saya punya perasaan lega bahwa.
Apabila saya mengungkapkan pendapat, itu didasarkan oleh pemahaman ke literatur-literatur yang ada.
Saya bisa melaksanakan perjalanan yang panjang ini.
Mungkin dari pengalaman yang saya alami.
Kuncinya adalah sabar, bahwa semuanya memiliki proses.
Bahwa kita untuk memahami dan mengerti sesuatu hal yang baru membutuhkan waktu.
Dengan kita sabar kepada diri sendiri, kita akan menjadi tekun.
Semangat menjalani apa yang kita yakini.